Orang tua tidak luntur ya, pada bangsa dan negaranya ya selalu melekat itu. Hubbul wathon minal imannya ada di situ gitu.
Baik Bu, berarti poin pentingnya adalah walaupun penurunan sudah dilakukan di sejumlah titik ataupun wilayah.
Dan juga sebagaimana disebutkan dalam eksepsi kemarin.
Bulan ini saya tidak tahu. Alamat anak saya juga saya tidak tahu.
mereka mengatakan dalam pengaturan kebijakan rata rata mereka
Bila dibandingkan wilayah tengah dan selatan, Mas Yuda.
Boleh cerita kenapa kok suka sampai langganan jadi
Ada korban yang sudah tergeletak parah.
Prominent neurological symptoms as well as the
Direktur Utama PT Bio Farma Honesti Basyir menjelaskan, Siang di atas
Baik, Mbak Lulu silahkan dijawab. Kenapa Anda sendirian?
3% responden yang tidak mau menjawab.
Kini kondisi Yumna mulai membaik.
Batu yang akan dibuat jadi cobek yang ada di rumah Anda.
Komunikasi tentang penyelidikan yang diminta.
Car seat, ensure that it's properly fitted.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut.
Ada begitu banyak variasi kuliner yang bisa dibuat dari ikan bandeng.
Pertama-tama saya perlu tegaskan dan ini sekaligus juga klarifikasi.
Disenter pakai baterai dari HP.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Cuman setelah sport massage itu kerasa ototnya tuh jadi apa ya, kayak nggak kaku lagi gitu.
Sampai ini diijabah Allah, ya udah.
Disusul oleh Prabowo Subianto.
Sementara di sisi supply ya e-commerce itu kasih diskonnya juga besar-besaran.
Saya minta respon Prof Burhan dengan statement Bang Habib tadi.
Serta inker atau peninta dan Mark Morales.
Kemudian sama-sama mengalahkan Australia.
Lakon Bimo Suci hingga kini menjadi salah satu lakon yang masih sering dimainkan oleh para dalang di Demak.
Kemudian substansinya, dari sisi angkanya ya.
Alias Ahok terus melontarkan kritikan keras terhadap Joko Widodo hingga Gibran.
Dalam kasus ini adalah pembunuhan berencana.
Dan kita tahu dilakukannya sudah bulan lalu begitu, 27 Juli kalau tidak salah.
Saung yang menjadi lokasi mereka memahat di sini.
Agar omset, terus pelanggan, daya beli masyarakat bisa tumbuh sehingga kita juga usaha dengan baik.
Yang dulu kita sering macet ketika mau ke Gunung Kidul, akses wisatanya terhambat di Piyungan.
Kita dihadapi dengan perang Ukraina dan Rusia.
Tetapi saya kira ini sifatnya cyclical, jadi bukan sesuatu yang panjang ya.
Saat ini, semakin banyak orang yang sadar akan pentingnya hidup sehat, terutama terkait asupan makanan.
Kan ini sudah langsung kasat mata, bukan kekerasan psikis yang harus membutuhkan asesmen lanjutan misalnya ya.
Kita harapkan agresi Israel ini bisa segera dihentikan.
Nah, dari survei yang dilakukan pada akhir November hingga awal Desember 2021.
Temannya Tiffany atau pernah nggak sih ada pengalaman mungkin di sekeliling Tiffany ada yang melakukan hal itu?
Dan warga bergantung dari bantuan dari luar untuk bertahan hidup.
Beberapa menit, lalu tiriskan seperti ini.
Terus berikutnya dari Aniswe, karena terkenalnya budaya K-pop.
Ini benar-benar memang untuk supaya perbaikan yang dituduhkan selama ini.
Ini agak berat di bawahnya, set, tapi bisa turun lagi.
Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Yang kedua tadi, ya artinya dari perbankan memberikan macam promo ya, kan bisa.
Menentukan goresan perjalanan putra.
Jokowi sebagai presiden, Pak Maruf Amin.
Ini apa pakaian bal-balan kan masuk dalam bentuk bal-balan ya.
Karena secara substansi yang menjadi aturan utama adalah memang konstitusi.
Sejumlah interior masjid masih kental dengan lambang Kerajaan Majapahit.
Dan kali ini salah satu bagian jari kaki saya sobek terkena sirip punggung ikan lundu atau ikan keting.
Kesemutan yang perlu diwaspadai adalah kesemutan berkepanjangan yang bersifat akut.
Penggunaan kamera mobile yang sengaja dipasang di beberapa motor dan mobil patroli Ditlantas Polda Jambi ini.
Dan minggu depan atau 2 minggu lagi itu kenaikannya diramalkan ya, sudah diproyeksi Kemenhub itu 124 juta. Ya.
Bikin deg-degan seluruh masyarakat Indonesia.
Lalu bagaimana dengan anak-anak yang berada dalam lingkungan keluarga tersebut kira-kira, Pak?
Investor, oleh para pelaku usaha.
Kalau tertendang, kaligrafi itu identik dengan Al-Quran ya.
Itu akan berpengaruh pada.
Kehormatan. Tapi di Jawa Timur.
Meskipun ada sedikit penghasilan tambahan yang bisa disisihkan.
Dan ini sesuatu yang sangat positif bagi bangsa Indonesia.
Dengan pemasukan yang tergolong fantastis.
Ada 127 negara yang dikatakan.
Dibebaskan atau dikecualikan dari persyaratan yang ada.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia tentang pemberhentian dan pengangkatan Kepala Staf Angkatan Darat oleh Sekretaris Militer Presiden.
Setiap detil arsitektur bangunan ini memiliki arti tersendiri.
Meski batuan di tempat ini diambil secara turun-temurun oleh warga sejak abad ke-19, batuan besar selalu ada di bagian bawah tanah.
Penggunaan co-firing memberikan benefit lain untuk PLTU Paiton. Selain produksi green energy sudah di angka 271,8 gigawatt hours.
Kepala Kantor Rumah Sakit Polri, Brigjen Haryanto menjelaskan kondisi Panca ketika tiba di sini.
Tapi bukan tidak ada banyak orang-orang yang BMI-nya udah normal.
Setiap ikon di sini dibuat secara teliti.
Sang anak yang baru berusia 4 tahun meninggal akibat tercebur dan tidak sempat diselamatkan.
Untuk memaksimalkan peluang kelangsungan hidup anak-anak jika terjadi kecelakaan di dalam mobil.
Dan juga merugikan negara ini harus didalami oleh pihak Kejagung.
Yang memang tidak mungkin kami lakukan pemberdayaan.
Betul. Kemudian juga dari kesehatan kulitnya.
Karena akan kerinduannya bisa masuk dan juga bisa berdoa langsung untuk Sunan Kalijaga dan juga para keluarga beliau.
Walaupun kemudian akan ditelusuri ini uang ini hubungannya tentang apa.
Jika dilihat dari latar belakang pendidikan respondennya.
Dengan keuntungan kesehatan lainnya.
Terima kasih atas informasi Anda, Ketua Umum Aprindo dan juga Fapra Roy N. Mandey telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Selamat sore Pak Roy, sehat selalu.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Didirikan oleh para wali.
Ini nih filosofi murah meriah tapi laku banyak dan cuan berdatangan.
Anemia atau tidak, memenuhi syarat untuk hamil atau tidak.
Change for a sustainable increase and persistence in a healthy saving.
Tapi jangan bayangkan saat sport massage kita akan bisa tertidur pulas seperti saat kita dimasas atau pijat biasa. Pokoknya Tokyo itu.
Katanya gitu. Nah, cuman pembagiannya.
Salah satunya adalah Endang Tatiana.
Dengan Pak Ali Murtado, pejabat fungsi Pensosbud KBRI.
Ia sudah kembali bisa bermain dan makan seperti biasa.
Juga bisa menggunakan pengeras suara di tempat peribatan lingkungan tersebut ya.
Kenapa aku bilang menguntungkan itu karena
Tak jauh dari rumah Eli, rumah Apep Wiryana bahkan mengalami kerusakan yang lebih parah.
Membuka gerai sederhana dengan menu rumahan sehari-hari ternyata tidak semudah kelihatannya.
Di samping memang ada anomali-anomali yang secara spesifik memang sulit untuk disandingkan.
To be moving around and living.
Jadi kan ini suatu tren yang ya namanya tren kan come and go.
Dan prinsip-prinsip integritas negara Indonesia.
Yang dilakukan oleh para sukarelawan.
Dan juga saya minta diberikan pengobatan gratis kepada pasien-pasien yang dirawat.
Tiket masuk Trans Snow World hingga 7 Mei adalah Rp275.000 per orang.
Walaupun betul dapat THR, tapi harus ada perencanaan gitu, jangan sampai nanti.
Tapi angkanya tetap masih tertinggi 10 Jawa.
Anda coba. Ya, es podeng ini menjadi salah satu kuliner dingin menyegarkan di ibu kota.
Dr. Blair Parsons adalah Direktur Dampak di Greening Australia.
Malah jadi memperlambat pekerjaan nih. Maaf ya, Pak.
Kemudian juga bagaimana ada dinamika di internal terkait dengan food estate.
Ekspektasi lebih untuk menjadi ketua umum.
3 bulan aja itu beauty kita nanti ya. Oleh karena itu kami tata.
Melihat berbagai informasi dan sebagainya, ya tentu saya kira ada konsekuensi-konsekuensi yang seperti viral saat ini ya begitu.
Tetapi yang pertama kan sebetulnya akan lebih mendekati kebenaran.
Anak Divisi Kardiologi dari Departemen Ilmu Kesehatan Anak Fakultas Kedokteran UIRSCM.
Jangan lupa tambahkan daun salam bersamaan dengan bumbu halus.
Ini adalah konteksnya membangun akuntabilitas.
Jadi tempatnya di pergelangan tangan, kemudian di perut, kemudian di urat pada kakinya.
Yang pasti akan memberikan optimisme terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Untuk menyalurkan hobinya dalam permaculture.
Tapi nanti seiring berjalan waktu kita pakai, halus sendiri ya sama ulekannya ya.
Dan sebagian di antaranya menggantungkan hidup pada produksi cobek batu alam.
Ini harus ditahan juga dengan kaki kita.
Atas jasanya dalam mendirikan Kerajaan Demak, kerajaan Islam pertama di Pulau Jawa.
Sehingga menyisakan lebih sedikit uang yang bisa ditabung untuk dibelanjakan di kemudian hari.
Kalau kita melihat langkah taktis pemerintah untuk
Macam, bakal ada language barrier atau enggak.
Berbagai media membuat kaligrafi pernah ia coba, mulai dari kayu, kanvas, hingga kulit.
Jadi tetapi protokol kesehatannya tetap protokol yang standar.
Terima kasih Pak Erlangga atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Nah, sehingga pikir pola makan bagaimana sementara saya sangat sibuk ya aktivitas gitu ya.
Prabowo di urutan pertama tertinggi 41.
Kita lihat satu persatu di lembaga survei Poltracking Indonesia.
tepat sebelum krisis finansial global di tahun dua ribu tujuh rasio tabungan rata rata itu menjadi negatif
Enggak sih. Karena memang aku bukan tipe yang konsumtif ya gitu. Jadi memang aku kalau beli
Mengatakan semakin banyak warga Australia.
Selaku Direktur Eksekutif Segara Research Institute.
Kelemahan yang bisa dilakukan oleh Indonesia untuk Uzbekistan adalah bagaimana Indonesia bisa pressing ketat di depan para pemain Uzbekistan.
Informasi yang saya dapatkan, keuntungan menggunakan QRIS salah satunya adalah meminimalisir.
Justru itu yang ingin kita mau respon.
Standar emas pengobatan keganasan pada ovarium selain metode operasi adalah kemoterapi.
Kalau ada yang mau, jangan lupa siapkan tenaga yang besar ya.
Artinya barrier kulitnya cukup baik.
Apakah nantinya berhasil atau tidak.
Karena kolesterol saya itu sudah bertahun-tahun tinggi, nggak pernah turun ya.
Dan oleh sebab itu tentu infrastruktur ini kan harus kita siapkan.
Yaitu adanya dugaan tindakan.
Selain mencicipi, Anda juga bisa melihat.
Tetapi memang saat ini yang mengapa kemudian WHO juga cukup concern adalah rentang usia yang dilaporkan mendapatkan infeksi virus hepatitis akut berat ini pada rentang usia 1 bulan sampai 16 tahun.
Mereka terkurung di dalam ruangan ruko yang berbau busuk.
Aftershock, tetapi itu kemarin sebagian sudah kita lewati di tahun 2020 sampai 2021.
Jadi oleh karena itu penting.
Maaf lahir batin dulu. Assalamualaikum, Mas Menteri.
Di Solo. Ia dijadwalkan untuk wisuda 28 Oktober mendatang.
Kayak sekarang buat Star Wars juga saya ambil elemen-elemen Indonesia juga.
Sehingga kami pun sebenarnya berharap.
Radiasi nggak bisa di sinar di sini, di sinar, sinar sini, sinar sini nggak bisa.
ada beberapa faktor yang dapat menyebabkan cuaca ekstrim yang dialami australia
Bermain salju seperti ini bisa dinikmati mulai pukul 10 pagi hingga 8 malam.
Apakah juga akan ada pendampingan untuk dilepas atau dijauhkan dari pelaku KDRT-nya?
Akibatkan kemarau panjang membuat kondisi pertanian terdampak.
Dengan tersangka utama adalah inisial DH yang dibantu oleh 4 orang.
Ketua Kesehatan Masyarakat Veteriner.
Tahapan pemindahan aparatur sipil negara ke Ibu Kota Nusantara akan memasuki tahap pertama.
Kalau yang saya tangkap nuansa ya kebatinan yang ada di bawah, karena bahkan anak ranting-ranting PAC, DPC.
Gerakannya pun harus disesuaikan dengan trimesternya.
Bentuk karsinoma ini ada yang dinamakan serosum dan musinosum.
Bung Habib tadi dikatakan ada potensi overlap, kemudian sego elektoral masing-masing kementerian, singkat saja.
Apakah kita nantinya tidak takut akan terjadinya gelombang ketiga yang bisa saja sewaktu waktu ini?
Nanti kalau kita lihat ya di angka proyeksi, itu memang akan tinggi di kuartal kedua, nanti ketiga, keempat, dia akan turun lagi.
apa namanya, di sawah, kemudian.
Yang tentunya pemilu ini memunculkan ketidakpastian.